KPU boleh jadi mencoret nama Usman Sabtaodang dari daftar calon tetap DPD RI 2019.
Tapi polemiknya belum berakhir.
Pria yang juga menjabat sebagai Ketua Umum Hanura bersama dengan tim kuasa hukumnya menempuh jalur lain.
Salah satunya melaporkan dua komisioner KPU, yakni Ketua KPU Arief Budiman dan Komisioner KPU Hasyim Asy'ari ke Bareskrim.
Politikus versus pelaksana pemilu, rasanya bukan kali pertama konflik antar keduanya terjadi.
nah apa efeknya bagi jalannya pemilu dua ribu sembilan belas
2019, presiden seperti apa yang akan ditimbulkan bagi pesta demokrasi terbesar Indonesia ini?
Kita kulik lebih dalam bersama dengan dua tamu saya malam ini.
Ada Ketua DPP Hanura, Bang Benny Rhamdani. Selamat malam, Bang.
Dan ada Direktur Eksekutif Perludem Mbak Titi Anggraini. Selamat malam, Mbak Titi.
Terima kasih, Mbak Fani. Iya.
Ini saya akan kulik terlebih dahulu dari pihak Hanura ya.
Dari Hanura sendiri kemudian juga kuasa hukumnya ya Bang Benny ya terkait dengan perjuangan yang saat ini.
Masih dilakukan, belum berakhir ya.
Tapi kalau misalnya boleh tahu sampai dengan saat ini berarti langkah selanjutnya adalah melaporkan.
Kenapa sampai begitu apa ya, menggebu-gebu sih ingin mempertahankan putusan ini?
Judulnya menarik, Mbak ya.
Jadi gini, ada tiga kejahatan besar dalam pelaksanaan pesta demokrasi.
Pertama adalah praktek politik uang.
Yang kedua ya adalah politisasi.
Birokrasi.
Dan kejahatan demokrasi ketiga adalah politiking penyelenggara.
Bahwa penyelenggara yang disebut KPU, Bawaslu tentu secara roh ya harus menjadi penyelenggara pemilu yang independen ya.
Tapi kalau bicara oknum tidak hanya di pusat ya.
Di beberapa daerah juga banyak mereka yang bisa kita kategorikan sebagai penjahat demokrasi.
Oke, ini masuk dalam laporannya.
Masalah yang dihadapi oleh ketua umum Partai Hanura.
Kami sebetulnya menginginkan semua pihak jangan ada dusta di antara kita.
Semua harus bicara tentang nilai-nilai kejujuran, nilai-nilai kebenaran.
Karena kalau kita bicara dengan hati, katakan hati nurani, maka yang akan bekerja adalah nalar dan akal sehat.
Tapi sepanjang penyelenggara tidak menggunakan hati, tidak bicara tentang nilai kejujuran, nilai kebenaran.
Yang ada di kepala mereka adalah fantasi, imajinasi.
Ya, nanti naik tingkatnya pada konspirasi politik.
Nah, sejak awal putusan MK nomor 30 garis miring 16 Romawi 2018 keluar.
Ada aroma bau busuk yang kami lihat, kami rasakan bahwa ada konspirasi politik.
Ada kekuatan politik yang sedang bermain.
Yang motif dan target politiknya dari putusan itu adalah menyingkirkan Bapak Dr. Usman Sabta.
Oke, dari Hanura sendiri sudah mengumpulkan bukti-buktinya?
Ya, misalnya putusan MK nomor 30.
Saya ingin tanya ke.
Ke Mbak Titi misalnya.
Apakah putusan Mahkamah Konstitusi itu berlaku surut atau tidak?
Berlaku ketika diucapkan.
Berlaku surut atau tidak?
Putusan Mahkamah Konstitusi atau putusan peradilan itu ya pertama tidak boleh berlaku surut.
Dia tidak boleh retroaktif.
Dia harus progresif, berlaku ke depan.
Kedua, bersifat final and binding.
Nah, putusan MK ini dipaksakan dalam tanda kutip untuk berlaku surut dan itu yang kita tolak.
Secara prinsip subtantif, jika ada pihak yang menanyakan bahkan memaksa seolah-olah Pak Usman Sabta harus berlaku negarawan.
Itu sudah dilakukan oleh Pak Usman Sabta, oleh kami.
Yaitu prinsip substantif keputusan MK nomor 30.
Ya, secara jujur kami menerima keputusan itu.
Karena memang ada yang salah dalam sistem ketatanegaraan kita.
Ya, di mana reformasi mengamanatkan lahir sebuah lembaga negara yang disebut DPD RI.
dengan sistem politik bicameral

Harus tetap dengan roh dan jiwanya sebagai party representation.
Dan DPD atau Senat harus tetap pada roh dan jiwanya sebagai regent representation.
Makanya ada banding ke Petun dan juga Mahkamah Agung. Tapi KPU.
tapi kpu sekarang masih berkeras dengan putusan mk
Kalau putusan MK ingin mengembalikan agar DPD tetap pada roh dan jiwanya tidak boleh diisi oleh orang-orang partai politik.
Prinsip substantif kami setuju dan menerima itu.
Yang kami tolak dan kami lawan adalah upaya memaksa untuk diberlakukan surut di pemilu 2019.
Mbak Titi harus jujur sebagai orang Perludem.
Tahapan pemilu sudah berjalan jauh.
Ibarat kita main sepak bola.
Sementara pertandingan dilakukan, kemudian tiba-tiba keluar aturan di tengah pertandingan.
Ini yang kita persoalkan.
Yang kedua, yang harus kita kritis dari putusan MK.
Putusan MK itu tidak boleh bersifat imperatif.
Memerintahkan lembaga lain.
Putusan MK memerintahkan KPU.
Memberikan waktu sampai pada ya calon anggota DPD RI perseorangan.
Yang berasal dari partai politik mengajukan surat pengunduran diri.
Itu imperatif yang tidak boleh dilakukan oleh MK dalam putusannya.
Dan MK hanya berada pada wilayah putusan dimensi normatif.
Dia menilai apakah pelaksanaan undang-undang ini bertentangan dengan konstitusi atau tidak.
Ada dua pendapat yang bertentangan di sini.
Yang digunakan oleh kuasa hukum dan juga yang digunakan oleh KPU tentang mengenai asas berlaku surut yang ada pada putusan MK.
Tapi Mbak Titi sendiri melihatnya gimana sih sebenarnya ini?
Ini sebuah prosedur hukum yang.
Bisa dikatakan cukup aneh gitu.
Kalau misalnya bagi publik yang awam ya dengan proses yang sedang berlangsung saat ini.
Ya, pertama saya ingin mulai bahwa konstitusi kita sudah sangat jelas ya.
Pasal 22E ayat 5 Undang-Undang Dasar tahun 1945 menyebutkan pemilu diselenggarakan oleh suatu komisi pemilihan umum yang bersifat nasional tetap dan mandiri.
Di sini kemudian kemandirian KPU direfleksikan dalam kerja-kerja penyelenggaraan pemilu.
Nah, oleh karena itu KPU diikat oleh asas-asas penyelenggaraan pemilu.
Banyak, ada 11 asas yang mengikat KPU.
Dalam konteks ini kita juga harus adil melihat KPU.
Ketika misalnya KPU kan diperhadapkan pada beberapa situasi atau peristiwa hukum yang harus dia terjemahkan dalam sebuah keputusan yang mandiri.
Ada putusan Mahkamah Konstitusi yang kita suka atau tidak suka secara eksplisit menyebutkan bahwa.
Untuk pencalonan anggota DPD.
Maka kalau ada calon yang terdampak dengan putusan nomor 30 tahun 2018.
Di situ disebutkan oleh mahkamah.
Kan pada dasarnya mahkamah mengatakan calon anggota DPD itu tidak boleh pengurus partai politik.
Dan mahkamah menyebutkan bahwa dalam konteks pemilu 2019.
Dan ini kita harus lihat ya.
Teknis dan imperatif yang dimasuki oleh.
Tahapan pemilu itu bukan hanya berhenti.
Misalnya tahapan itu.
Tahapan pencalonan itu tidak berhenti ketika.
Pada tanggal 23 Juli putusan Mahkamah Konstitusi keluar.
Tahapan pencalonan itu sebuah tahapan rentetan dari mulai pendaftaran sampai kemudian penetapan daftar calon tetap yaitu pada 20 September.
Jadi kalau tadi bicara soal berlaku surut atau tidak.
Konteks tahapannya tidak berlaku surut.
Karena tahapan sedang berlangsung.
Tetapi begini, Kalau Pak.
Ada beberapa putusan, saya selesaikan dulu. Nanti Ada beberapa putusan Mahkamah Konstitusi dengan tipologi yang hampir serupa.
Dengan putusan 30.
Yang pertama, verifikasi partai politik peserta pemilu.
Di mana waktu itu Hanura ketika putusan keluar pada bulan Januari.
Kalau disebut bahwa tahapan sudah berjalan.
Kan sudah berjalan ketika itu.
Tetapi semua melaksanakan dan ikut diverifikasi sebagai peserta pemilu.
Ingat, pendaftaran partai politik peserta pemilu dimulai dari bulan Oktober tahun 2017.
Putusan Mahkamah Konstitusi keluar Januari 2018.
Semua mengikuti itu putusan verifikasi parpol.
Yang kedua.
Soal pencalonan apa?
Pilkada tahun 2015.
Putusan Mahkamah Konstitusi ketika dia mengintrodusir calon tunggal.
Itu ketika tahapan sudah hampir selesai dan KPU mengatakan.
Kalau tidak ada pendaftaran, tahapan akan ditunda.
Jadi saya kira jangan kemudian kita mengambil itu sesuai dengan konteks yang kita kehendaki.
Ada beberapa putusan-putusan yang memang memberi preseden.
Kalau saya tidak sepakat, ya kita boleh tidak sepakat kan.
Kalau disebut bahwa putusan Mahkamah Konstitusi ini berlaku surut.
Karena dalam pandangan kami tahapan itu belum selesai.
Nah, Bang Benny, jawaban Bang Benny kita tahan dulu ya Bang Benny, kita harus jeda dulu.
kalau cara pari
kita harus jeda dulu
nanti kita jawab di saat yang berikutnya
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Ya, Bang Benny, sebelum tadi Bang Benny menambahkan terkait dengan asas atau asas berlaku surut ya.
Atau prosedur hukum dari putusan MK sendiri.
Saya sebenarnya ingin menanyakan kepada Bang Benny.
Kalau misalnya dari Hanura sendiri nih,
Sebenarnya prioritas utama ini adalah menggolkan Pak Oso ingin menjadi anggota sebagai DCT kan.
Dari DPD Republik Indonesia.
Kalau misalnya dengan proses hukum yang berlarut larut seperti ini.
Apakah tidak ada presiden?
Jadi memperlambat atau justru malah jadi bumerang tersendiri?
Ya, pendekatannya kan seharusnya tidak harus melihat Hanura.
Tidak harus melihat Bang Oso atau ke Pak Oso secara personifikasi.
Yang dilawan dan diperjuangkan oleh kami, Partai Hanura.
Yang dipimpin oleh Ketua Umum Bapak Usman Sabta adalah.
Ketaatan kita terhadap hukum.
Republik ini negara hukum loh.
Bukan negara politik, dan demokrasi itu bukan hanya urusan mereka yang.
Hari ini ditunjuk dan duduk sebagai komisioner.
Seolah-olah sah tidaknya demokrasi.
Seolah-olah ideal tidaknya demokrasi hanya ditentukan oleh 7 orang itu.
Tidak. Saya ingin menjawab yang disampaikan oleh Mbak Titi tadi.
Yang dimaksud peserta pemilu, calon perseorangan DPD dan partai politik.
Sekarang saya tanya.
Kalau Pak Oso mengambil keputusan untuk mundur.
Dan hak politik beliau sebagai warga negara yang dijamin oleh konstitusi.
Mengalihkan ya pencalonannya dari DPD RI ke DPR RI.
Kira-kira masih dibuka pendaftaran nggak?
Nggak ada, Mbak.
Itu yang disebut bahwa putusan MK memaksa diberlakukan 2009.
Dan itu diikuti oleh KPU.
Yang dalam pandangan kami ini retroaktif.
Karena sudah terkunci dan tertutup hak warga negara.
Katakan jika memilih mencalonkan diri ke DPR RI.
Yang itu sudah terkunci.
Yang disebut tahapan pemilu itu sudah berjalan jauh.
Dan kita tidak boleh mundur.
Tapi kalau misalnya putusan dari MK.
Dari putusan MK adalah membolehkan Pak Oso sebagai DCT caleg DPD RI.
Asal mundur dari ketua umum Partai Hanura.
Tidak diprioritas gitu, memilih salah satu saja.
Inilah aroma bau busuk yang kami sudah cium sejak awal.
Bahwa putusan ini memiliki motif dan target politik untuk menyingkirkan.
Yang kebetulan ketua umum Partai Hanura.
Sebagai ketua umum atau sebagai calon?
Bisa dua-duanya.
Faktanya tadi ketika Pak Oso memilih katakan.
Untuk tunduk patuh pada putusan MK.
Dengan tafsir yang kita ikut alur cara berpikir Mbak Titi.
Aku juga kadang-kadang bingung.
Mbak Titi ini sebagai perludem atau corong KPU.
Kan bingung juga, nggak bisa dibedakan.
Nggak usah bingung Pak, Perludem dong. KPU lah.
Nah, tidak bisa kan untuk mencalonkan diri sebagai anggota DPR RI. Hati-hati loh, nuduh orang sembarangan.
Karena sudah tertutup.
Yang kedua yang dikritis dari putusan MK adalah.
MK masuk pada wilayah teknis.
MK hanya masuk pada wilayah normatif.
Untuk menyatakan apakah sebuah undang-undang bertentangan dengan konstitusi atau tidak.
Ketiga, putusan MK imperatif.
Dia memerintahkan lembaga lain.
Nah, dari situ kita lihat keganjilan-keganjilan.
Yang kemudian sikap negarawan Pak Oso jelas bahwa.
Secara prinsip subtantif.
Di mana lembaga DPD tidak boleh lagi diisi oleh orang-orang dari partai politik.
Kita setuju dan kita.
Hormati.
Tapi yang kita lawan adalah.
Kenapa ada upaya paksa untuk diberlakukan di pemilu 2019?
Toh ya idealnya adalah diberlakukan di dua ribu.
Inilah yang disebut asas dan prinsip putusan peradilan itu.
Atau Mahkamah Agung itu bersifat.
Mahkamah Konstitusi bersifat progresif.
Oke, saya tahan dulu Bang Benny.
Kita ke Mbak Titi sebentar ya, Mbak.
Mbak Titi, ini proses hukum seperti ini.
Katakanlah baru pertama kali terjadi ya.
Untuk pelaksanaan pemilu 2019.
Menurut Mbak Titi ini memperlambat nggak sih?
sebenarnya kelancaran dari persiapan jelang pemilu dan juga pilihan dua ribu sembilan belas
Saya kira situasi ini tidak akan perlu berlarut-larut.
Kalau di antara lembaga peradilan kita konsisten ya.
Dalam hal ini kan.
Saya kira KPU ini berada pada situasi terdampak atas berbagai putusan pengadilan.
Dan mereka sebagai lembaga yang mandiri dan boleh mengambil keputusan.
Kemudian merujuk pada putusan Mahkamah Konstitusi.
Berkaitan dengan proses pencalonan.
Nah, untuk langkah-langkah hukum.
Yang berkaitan dengan apa yang bisa dilakukan atas sikap yang diambil oleh KPU.
Kan sudah dijamin oleh undang-undang kita.
Yang kita sayangkan adalah.
Ini harus berujung kepada pelaporan pidana misalnya.
Dan yang dilaporkan pun hanya dua orang.
Ketua KPU dan juga Ketua Divisi Hukum. Dua sementara Dong.
Dua sementara. Ini apalagi?
Kemudian Mau semua semuanya. Nanti ada banyak.
nanti ada banyak
Termasuk Mbak Titi bisa menjadi bagian yang kita laporkan.
Itu sudah menjadi rencana kita.
Luar biasa ya.
Ini kan soal.
Mau melaporkan KPU, mau melaporkan.
Mendengar kriminalisasi itu. sipil gitu ya.
Saya terbayang kepada suasana politik pilpres.
gak gini loh
Karena jika ada masalah hukum. Gini loh, belum apa.
Masyarakat sipil berpendapat.
Dapat dibilang.
KPU. Lalu kemudian.
oke mbak belita
Laporkan ke kepolisian. Kalau ada masalah Oke, Bang Benny.
Kalau memang ada masalah hukum.
Masa kita tidak laporkan?
Bebas loh berpendapat.
Kecuali kalau kita.
Kita ada dasar hukumnya.
Perludem.

Bebas ngomong apa saja. Bang Benny, Mbak Titi, Bang Benny, Mbak Titi, saya potong dulu. Salah.
Undang-undang maunya KPU.
Selesaikan dulu pernyataan dari.
Perludem lah yang bahaya.
Kalau Perludem tidak independen dan menjadi bagian dari kekuatan tertentu.
kalau setiap perbedaan dapat dibayangi oleh
Tapi tadi seolah-olah nggak bisa dilaporkan.
Tapi tadi soalnya nggak bisa dilaporkan.
Bapak sebutkan dulu.
Landasan melaporkan Perludem apa? Bang Benny.
bang benny ngasih di
Kepolisian. Tadi menyatakan akan Lah, saya
Ini luar.
Saya mengatakan bisa.
jadi politisi lu ketua partai
Ketua partai. Kita
Menyikapi perbedaan pendapat ingin melaporkan kepada polisi.
Nggak ada yang kebal hukum lah di negara ini, Mbak.
Nggak ada yang kebal hukum di negara ini.
Baik, baik, baik.
Semua mendengar ya, Bapak.
Baik, layar pemilu. Perludem pun akan.
Dilaporkan.
Anda juga bagian dari orang yang direncanakan dilaporkan.
Saya potong ini. Luar biasa ya.
Kita tahan dulu, Bang Benny. Bagaimana pimpinan sebuah partai politik.
Memaknai perbedaan pendapat pertama. selalu Kebal hukum Tuduhannya.
Tidak boleh dilaporkan.
Layar pemilu terpercaya.
Masih akan kembali sesaat lagi, kita terus ke
Kita lanjutkan dulu secara.
saya pemilu terpercaya
masyarakat ingin melaporkan sesaat lagi
Saat lagi. Mau melaporkan.
Suasana sudah sedikit adem ya.
Kita teruskan lagi dari Mbak Titi terkait dengan pengamatan Perludem mengenai kinerja KPU.
Walaupun ada proses hukum yang saat ini dialamatkan kepada dua komisioner KPU.
Ya, saya kira KPU itu sebagai sebuah lembaga yang secara alamiah memang akan banyak bersentuhan dengan masalah hukum.
Selama pemilu dimaknai sebagai sebuah proses kontestasi.
Maka KPU memang akan dilekati oleh masalah masalah hukum di sekitar itu.
Misalnya keberatan dari para pihak, pengaduan dan lain sebagainya.
Pertama saya kira ya KPU harus merespon ini sebagai sesuatu yang biasa biasa saja.
Karena kan proses hukum adalah hak setiap warga negara untuk melakukan itu.
Nah, tetapi kemudian ya KPU juga harus membuktikan diri bahwa mereka sudah bekerja dengan benar.
Oleh karena itu harus ditopang oleh argumentasi kronologis dan pembuktian yang bisa mendukung apa yang sudah mereka putuskan.
Oke, walaupun ini putusan KPU ini bukan kali pertama putusan KPU digugat oleh politikus yang ingin berkontestasi di pesta demokrasi. Misalnya
Gimana Mbak Titi?
Ya, betul sekali. Banyak sekali keputusan-keputusan KPU yang diuji ya.
Baik melalui proses sengketa di Bawaslu maupun di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Nah, besok misalnya kan ada persidangan di Bawaslu untuk pemeriksaan pelanggaran administrasi, pemeriksaan pendahuluan.
Ini juga jadi momentum bagi KPU untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan publik.
Sesungguhnya ada apa?
Nah, ini yang harus dibuktikan oleh KPU dengan ya pembuktian bahwa mereka sudah bekerja sesuai dengan konstitusi.
Kalau bagi kita sebagai orang yang bekerja di isu pemilu, pemilu itu kan bukan sekedar prosedural.
Tetapi juga bagaimana memastikan pemilu itu konstitusional.
Dalam konteks pemilu kita bersupremasi konstitusi gitu, kita berpegangan pada konstitusi.
Bagaimana proses pemilu harus dijalankan oleh institusi yang mandiri.
Lalu dia berpegangan pada konstitusi sebagai panduan kita menyelenggarakan pemilu.
Nah, dalam situasi ini, dalam pandangan kami, KPU kan diperhadapkan pada tiga pilihan hukum.
Ada putusan Mahkamah Konstitusi, ada putusan Mahkamah Agung, dan ada putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Nah, ketika kemudian ada substansi yang bertentangan satu sama lain.
Maka KPU mengambil pegangan pada putusan Mahkamah Konstitusi sebagai rujukan di dalam membuat keputusan.
Yang kemudian berdampak pada Pak Osman Sabta, ini kemudian harus dijelaskan oleh KPU secara baik.
Dalam proses sengketa yang akan dia hadapi.
Kita ke Bang Benny dulu ya terkait dengan masih tadi ya mengenai prosedur hukum yang saat ini sedang dilakukan.
Tetapi yang saya dan juga masyarakat tentunya masih bingung nih.
Sebenarnya fokus utama dari perjuangan kuasa hukum saat ini tuh sebenarnya apa sih, menggolkan Pak Osman Sabta sebagai caleg DPD?
Atau ingin menjebloskan para komisioner KPU ini ke
Nah, narasi-narasi ini kan yang dibangun.
Termasuk oleh teman-teman yang mengatasnamakan NGO.
Ya, yang dimintai pendapatnya oleh KPU saat keluar putusan PT UN yang diperkuat oleh Mahkamah.
Oke, bisa dielaborasi.
Contoh ya, Mbak.
Ketika putusan MK keluar nomor 30 garis miring 16 Romawi 2018, KPU dengan serta merta.
Apa alasan yang mereka pakai?
Di luar hal yang prinsip substantif, penerimaan kami bahwa DPD ke depan tidak boleh lagi diisi oleh orang dari partai politik.
Kita ketemu pada wilayah itu.
Paksa, bahkan MK kami nilai telah melakukan ultra petita.
Ya, memutuskan di luar kewenangannya, bahkan bersifat imperatif memerintahkan lembaga lain.
Itu yang tidak boleh.
Nah, inilah yang kemudian kami lawan.
Dan ini tidak bicara sekedar Ketua Umum Usman Sabta.
Kita bicara tentang kepatuhan hukum.
Negara ini adalah negara hukum, bukan negara politik.
Sejak awal putusan MK keluar, kami sudah mencium aroma bau busuk.
Sekarang kita masuk pada tahap berikutnya. Ya.
Putusan PT UN, Pak Usman Sabta dimenangkan.
Putusan PT UN itu bersifat final dan mengikat.
Tapi juga putusan itu tidak retroaktif, bersifat progresif.
Demikian juga putusan MA yang memperkuat putusan PT UN. Jadi.
Tadi disampaikan oleh Mbak Putusan MA dan putusan PT UN.
Ya, diteruskan oleh Mbak Titi ada tiga pilihan.
Coba lihat yang disampaikan oleh KPU, kami bingung.
Kemudian atas kebingungan itu KPU meminta pendapat, menemui beberapa pihak.
Saat MK putus, tidak ada upaya untuk memintai pendapat.
Menemui beberapa pihak.
Di sini ada apa?
Yang kedua, kemudian kenapa harus memilih putusan MK?
Mohon maaf dengan segala hormat ya, dalam sistem hukum kita.
Ma bukanlah secara hierarki bawahan dari Mahkamah Konstitusi.
Demikian juga PT UN.
Maka putusan MA itu jelas kok.
Saya baca di nomor 4242 tahun 2018 yang pertama ya, putusan itu membatalkan.
Keputusan KPU nomor 1130 tentang penetapan DCT.
Tergugat KPU dalam ini untuk mencabut SK terkait DCT ya, calon perseorangan anggota DPD RI.
Dan ketiga, memerintahkan tergugat untuk mengeluarkan putusan.
Yang kemudian putusan baru terkait DCT.
Ini memasukkan nama Dr. Usman Sabta.
Ini yang tidak dilaksanakan oleh KPU.
Kami sudah bersikap negarawan secara prinsip substansi terhadap nilai tadi.
Kami juga sudah mencoba menjadi masyarakat dan warga negara yang taat hukum.
Menyelesaikan semua masalah dengan melalui jalur hukum.
Dan tolong Mbak Titi, bukan berarti karena alasan demokrasi.
Orang memiliki kebebasan sebebas-bebasnya, kemudian dia melakukan pelanggaran.
Bang Benny, tapi pertanyaan saya belum terjawab, Bang. Undang-Undang 7 2017, ya, jika ada pelanggaran administrasi, jika ada pelanggaran pidana.
Maka kita melaporkannya sudah ke Bawaslu.
Dan pasti Mbak akan kaget.
Surat Bawaslu yang dikirim ke kita.
Nomor 0792 menyatakan.
Bawaslu kepada kami bahwa putusan PT UN yang diperkuat MA final dan mengikat.
KPU wajib menindaklanjuti putusan PT UN dan ini tidak dilaksanakan oleh KPU.
Nah, artinya yang mencoba untuk menjadi warga negara yang baik, taat kepada hukum.
Dan mengakui negara ini kena hukum siapa?
Bukan melakukan cara-cara premanisme hukum.
Kemudian di cover dengan sedemikian rupa atas nama demokrasi, penyelenggara pemilu dan sebagainya.
Oke, berarti fokus dari kuasa hukum dari
Tidak ada di negara ini yang kebal hukum lah.
Saya ingatkan, banyak kepala.
Banyak ya pimpinan lembaga negara.
untuk pak osman sato udo masih ingin menjadi caleg
Dulu ketua KPU ya di era Pak Nasaruddin masuk penjara.
Itu artinya ketika bicara perseorangan tidak ada yang kebal hukum.
Melakukan pelanggaran pidana, maka berhak untuk kita melaporkan.
Jadi nggak perlu takut kalau kita laporkan.
Anda punya reasoning dan alasan apa untuk membela diri, ya udah proses hukum dong.
Ikuti, kan gitu.
Nah, tapi dengan begitu langkah dari Pak Osman Sabtaodang menjadi.
DCT, begitu masuk DCT untuk menjadi caleg DPD RI.
Sampai dengan saat ini kan belum terjawab nih.
Itu tidak menjadi fokus utama dari kuasa hukum.
Berarti ke depannya mungkin ingin menempuh jalur hukum yang lain?
Ya, Bawaslu kan sedang berproses ya.
Kemudian Bareskrim Polri.
Kemudian kita akan melaporkan komisioner KPU ke DKPP.
Apakah cara ini kemudian dianggap salah?
Kemudian ini dianggap kriminalisasi.
Udahlah, jangan berpikir kayak orang-orang kampret lah.
Merasa paling benar jika bicara.
Tapi ketika ada masalah hukum yang menjeratnya seolah-olah dikriminalisasi.
Tidak ada warga negara yang kebal hukum.
Mungkin yang menjadi catatan dan pertanyaan publik.
Ini kan untuk persoalan pemilu.
Itu sudah diberikan jalurnya.
Kalau misalnya dianggap ada pelanggaran administrasi.
Memang jalurnya kepada Bawaslu.
Karena Bawaslu berwenang menyelesaikan pelanggaran administrasi.
Dan putusan dari Bawaslu itu final and binding.
Kalau ada pelanggaran tindak pidana pemilu.
Juga satu pintu melalui.
Bawaslu. Yang menjadi pertanyaan publik itu adalah ketika juga dilaporkan pada Bareskrim.
Karena kan dalam pandangan kami.
Ini sekali lagi kita boleh berbeda ya.
Kadangkala Dalam pandangan
Mengatasnamakan rakyat, mengatasnamakan publik.
Pandangan kami, saya nggak bilang dalam pandangan rakyat.
Pandangan publik tadi, pandangan publik.
Bertanya, ini juga publik.
Pandangan perludem lah katakan.
Bertanya, karena kenapa publik bertanya, makanya kita diskusi.
Pasti CNN juga nggak asal pilih tema.
Nggak boleh memanipulasi publik, rakyat, padahal maunya perludem. Makanya publik bertanya. Ya.
Dalam pandangan kami.
Konteks ini pelaporan kepada pihak kepolisian menjadi tidak diperlukan.
Karena KPU kan mengambil tindakan administratif sebagai penyelenggara pemilu.
Yang dalam hal ini kalau partai politik berkeberatan.
Ada mekanisme yang bisa ditempuh.
Tadi pelanggaran administrasi.
Lalu kemudian katanya ada pelanggaran pasal 471 atau 571 sekian ya, saya lupa.
Itu juga ditempuh oleh partai.
Lalu kemudian mengapa kemudian masih perlu juga misalnya harus pergi ke Bareskrim?
Itu kan menjadi pertanyaan-pertanyaan.
Kalau ditanya mengapa, apa itu dilarang?
Loh, ini kan justru Itu dilarang.
Jangan pertanyaan apa dilarang, jawab dulu dong. Dilarang.
Kan dalam konteksnya tadi bicara pemilu.
Bicaranya tadi pemilu, kan kita bicara soal tahapan.
Bagaimana memastikan bahwa KPU ini bisa menyelenggarakan tahapan dengan efektif dan juga sesuai dengan target.
Sekarang kan KPU dibebani, kita kan bicara soal bagaimana kepentingan pemilu kita.
Kalau bicara semua tidak dilarang, tidak dilarang, tidak begitu.
Tadi kita bicara soal perspektif kenegarawanan katanya.
Jangan kemudian ketika pertanyaan-pertanyaan itu muncul langsung jawabannya sederhana saja, apa dilarang.
Makanya kan kita diskusi di sini.
Tetapi dalam pandangan kami begini.
Ini kan ada tiga pilihan hukum.
Kami masih melihat bahwa KPU dibenturkan pada putusan Mahkamah Konstitusi yang sudah sangat spesifik bicara.
Bahwa kalau ada pengurus partai politik yang kebetulan terdampak oleh putusan MK.
Maka dia diminta untuk membuat surat pernyataan pengunduran diri yang bernilai hukum.
Pak Osman Sabta itu tidak kehilangan hak konstitusionalnya.
Satu-satunya yang diminta oleh putusan Mahkamah Konstitusi adalah ketika Pak Osman Sabta ingin menjadi pengurus partai.
Maka dia tidak bisa menjadi calon anggota DPD.
Tetapi kalau Pak Osman Sabta ingin menjadi calon anggota DPD, dia tidak bisa lagi menjadi pengurus partai.
Itu yang dilaksanakan oleh KPU.
Itu masukan dari Perludem.
Bang. Itu kenapa nggak dilakukan oleh Pak Oso?
Narasi sejak awal kan digiring bahwa Pak Usman tidak kehilangan hak politiknya.
Yang penting mengajukan surat pengunduran diri.
Kenapa tidak mengundurkan diri sih dari ketua umum?
Kita memang dipaksa untuk mengikuti skenario yang memang target politiknya adalah untuk mundur dari ketua DPD.
Ini mohon maaf, apa ketua partai.
Sekarang saya tanya balik yang beliau tidak mampu jawab tadi.
Kalau bicara hak konstitusional, hak warga negara, jangan dong Anda paksa kami untuk mundur dari partai.
Katanya sepakat Pak, DPD itu regional representation. Sekarang. Enggak, bukan.
Ah, ini jangan dibalik dong, jangan dipotong.
Sekarang pencalonan anggota DPR.
Oh, putusan MK jelas.
Putusan PT UN dan Mahkamah Agung jelas.
Putusan MK itu setara dengan undang-undang. Pasal.
4C ayat 1 adalah final dan mengikat pertama dan terakhir. Putusan PT.
UN final and binding.
Ya. Bang Benny tadi belum terjawab. Kan dalam konteks Isi putusan.
Putusan MK setara dengan undang-undang.
Ya, dipecah dulu ya. Baik, mohon maaf ya, saya harus teruskan ke Bang Benny dulu. Tapi tadi Bang Benny belum menjawab pertanyaan.
Kan tadi seolah-olah saya jawab sekarang. Bang Benny,
Seolah-olah Pak Usman Sabta tidak kehilangan hak politik.
Karena apa? Narasinya digiring, dipaksa dalam tanda kutip agar maju saja DPD.
Ini ilustratif ya. Maju saya DPD mundur ketua partai.
Nah sekarang kalau pada posisi Pak Usman Sabta, karena putusan MK ikut nalar Mbak Titi tadi.
Itu harus dilaksanakan. Oke.
Kalau begitu saya nggak mau.
Mencalon DPD karena ada urusan MK.
Saya tetap ketua partai, tapi saya mau nyalon anggota DPR RI.
Kehilangan hak politik karena tahapan pemilu sudah berjalan.
Inilah yang kita lawan, yang kita tolak pemberlakuan secara retroaktif.
Karena putusan Mahkamah Konstitusi itu harus bersifat progresif. Oke.
Putusan PT UN yang diperkuat putusan MA itu sama isinya.
MA dalam putusannya ya nomor 6 apa nih?
65 ya 2018 MA setuju pada prinsipnya bahwa berikut tentu tidak boleh anggota DPD berasal dari partai politik.
Tapi MA menegaskan itu harus diberlakukan tahun 2024.
Artinya MA pada positioning yang tegak lurus tidak boleh pemberlakuannya berlaku surut atau retroaktif.
Kalau misalnya untuk prioritas sendiri nih, kenapa saat putusan MK tersebut keluar yang menyebutkan 2019 harus dilaksanakan gitu. Pak.
Tidak ingin mundur sebagai ketua umum Hanura, tapi juga tidak ingin menghentikan langkahnya sebagai caleg DPD RI.
Ketidak ada prioritasan tersebut, kenapa sih Bang sebenarnya? Kenapa berkeras untuk ada di dua kaki?
Prioritas kita adalah kepada kepatuhan hukum.
Tadi saya kritik sejak awal putusan MK.
Pertama, memaksa berlaku surut.
Dua, masuk pada wilayah teknis.
Harusnya putusan MK berada pada wilayah normatif yang hanya menguji menilai apakah undang-undang bertentangan dengan konstitusi atau tidak.
Ketiga, bersifat imperatif.
Memerintahkan lembaga lain yang itu tidak boleh dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi dalam amar putusan apa pun.
Oke, berarti untuk dasar hukumnya sendiri memang harus dipertanyakan ya.
MK, perlawanan keputusan MK, kita kan gunakan jalur hukum.
Kemudian kita melakukan perlawanan setelah KPU menindaklanjuti dengan.
Singkat saja Bang, durasi kita sangat sempit.
Kemudian kita gugat melalui PT UN.
Dan putusan PT UN jelas kok, ada 3 poin tadi ya.
Membatalkan, kemudian mencabut, kemudian.
Memerintahkan untuk menerbitkan keputusan yang mencantumkan nama Dr. Usman Sabta.
Ma memperkuat itu dan putusan PT UN MA final and binding.
Dan kemudian MA memperkuat diberlakukan putusan MK tadi terkait larangan anggota apa.
Pengurus partai menjadi anggota DPD di pemilu.
Sayang Mbak Titi, ini konklusi Mbak Titi, durasi kita sangat sempit, jadi singkat saja.
Dengan adanya polemik seperti ini, apakah ini akan mengganggu kelancaran dari pelaksanaan pemilu 2019?
Iya, tentu kita berharap tidak mengganggu ya.
Karena bagaimanapun agenda 2019 itu adalah agenda negara kita.
Pemilu terbesar satu hari sedunia gitu ya.
Dan ini bagian dari konsolidasi demokrasi kita.
Makanya kemudian langkah-langkah hukum yang diberikan oleh undang-undang pemilu.
Mestinya itu menjadi pegangan kita.
Kalau ada keberatan ke Bawaslu, lalu kemudian ada dugaan tindak pidana pemilu.
Juga melalui Bawaslu.
Yang menjadi catatan kita kan tidak pernah tahu.
Proses pemidanaan yang berlangsung di
Bareskrim harus berujung seperti apa.
Tetapi kalau kami sendiri berpandangan begini.
Ini kan ada perbedaan perspektif hukum.
Lalu kemudian KPU terlibat pada situasi.
Putusan Mahkamah Konstitusi adalah perintah yang sangat tegas kepada KPU.
Untuk memastikan bahwa semua calon anggota DPD adalah bukan pengurus partai politik.
Lalu Mahkamah Agung kemudian juga mengeluarkan putusannya yang pada dasarnya.
Membatalkan peraturan KPU.
Tetapi kan putusan Mahkamah Konstitusi masih berlangsung.
Nah, situasi yang dihadapi oleh KPU dalam pandangan kami.
Ketika dia melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi adalah refleksi dari kemandirian.
Sebagai lembaga penyelenggara pemilu yang dijamin oleh konstitusi.
Oke, kita dapat poinnya.
Kan menurut kami, Pak. Saya kan tidak sebut.
Benny, Mbak Titi dialognya.
Oleh karena itu saya kira.
Mestinya semua pihak memahami apa yang dilakukan oleh KPU.
Sebagai dalam rangka dalam koridor konstitusi.
Oke, ya ini mungkin dialognya bisa diteruskan ya.
Secara off air ya Bang Benny dan juga Mbak Titi.
Tapi karena durasi sangat sempit.
Kita harus sudahi dulu dialog dari layar pemilu terpercaya saat ini ya.
Baik, Bang Benny, mohon maaf harus kita potong dulu Mbak Beni. Tidak ada di negara ini siapa pun yang kebal hukum, ya gitu.
Maka proses perlawanan hukum yang kita lakukan.
Dihargai dan tidak dilarang.
kenapa harus takutin lagi
Bang Benny, nanti saya ke Bang Benny lagi ya. Layar Pemilu Terpercaya masih akan kembali sesaat lagi. Tetaplah bersama kami.
Nazaruddin dulu nggak.
tetap langsung bersama kami